Ini ada undangan diskusi dari masyarakat dan lingkungan.
Biar gampang diingat, disingkat saja jadi formalin.
Diskusi mengenai apa?
Apa yang dibutuhkan rakyat di masa depan.
Nggak perlu diskusi.
Kebutuhan rakyat dari zaman dulu sudah jelas.
Kalau sudah ada pakaian yang pantas.
Kalau Bos Bubun tahu.
Terus ngancam anak buahnya.
Saya pasti jadi orang yang bakal didatengin juga.
Dia udah pernah ke rumah saya.
Lidah justru malah kaku.
Apalagi waktu dia ngancam.
Istri saya bakal jadi janda muda.
Ada yang penting urusan bisnis.
Kalau orang yang kita ancam akhirnya buka mulut.
Berarti sekarang Bos Bubun udah tahu kita yang punya kerjaan.
Dia bakal tahu siapa aja yang terlibat.
Dia bakal cari kita satu persatu.
Tapi jangan khawatir.
Bos Bubun gak tahu tempat ini.
Jangan salah kenapa?
Dulu Denny sama Encuy di sini.
Sekarang mereka di sana.
Masih jadi anak.

masih jadi anak buah bos ubon

Pasti tahu.
Di mana mereka kalau kumpul.
Denny.
Nggak mungkin bisa tutup mulut.
Bubun gak bakal berani bikin nyawa kita melayang.
Dia tahu resikonya.
Dia nggak bakal mau lagi masuk penjara.

Apalagi buat waktu yang jauh lebih lama.
Dia paling cuma bikin teror.
Bikin kita tertekan.
Kita sekarang cuma perlu siaga.
Buat lari kalau dia.

Tulang iga kita dibikin patah sama dia.
Saya sama Jack masih single fighter.
Bisa pergi kapan aja.
Gak bakal jadi sebab ada perempuan yang jadi janda.
Udah punya istri.
Dia jangan sampai tahu kamu punya masalah besar.
Ungsiin dulu ke rumah mertua.
Udah 2 bulan.
Gara-gara bos bubun.
Gara-gara saya nggak bisa ngasih uang belanja.
Ladang, ladang, ladang.
Kelapa, kelapa.
Boris sama Tony lagi dalam bahaya.
Saya mau ngasih peringatan ke mereka.
Tapi takut salah lagi.
Kita bukan gak solider.
Kita bukan gak mau tolong teman.
Pak Hasan ada?
Kamu kenal bos saeb?
Tadi aku lihat kamu sama bos saeb.
Teteh kenal bos saeb juga?
Nanti kita bahas.
Kalau situasinya aman.
Udah Yasmin suruh masuk.
Barusan aku lagi di jalan lapar.
Terus inget kamu.
Maksudnya langsung pengen.
Makan di kafe tempat kamu kerja.
Silahkan masuk, Teh.
Mau minum apa, Pak?
Itu dulu aja.
Aku lihat-lihat dulu, takut lama.
Nanti anterin orderannya.
Kalau si Teteh mau tambah orderan.
Ini kita mau ke mana?
Cari yang jual minuman.
Cari yang ada tempat duduknya.
Capek habis jalan jauh.
Ini ada undangan diskusi dari masyarakat dan lingkungan.
Biar gampang diingat, disingkat saja jadi formalin. Diskusi mengenai apa? Apa yang dibutuhkan.
Diskusi. Kebutuhan rakyat.
Dari zaman dulu sudah jelas, sandang, pangan, papan.
Kalau sudah ada pakaian yang pantas, makanan yang cukup, dan rumah yang layak.
Kebutuhan rakyat sudah terpenuhi.
Ada, lagi ada tamu.
Ada apa, Teh?
Tadi aku telepon Kang Ujang.
Nanya, kan Kang Mus jadi minta bantuan Wahyu buat gambar masjid apa enggak?
Kang Ujang bilangnya nggak tahu.